Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Timur akan mendirikan 416 TPS di lokasi khusus pada pemilu 2024.
TPS ini diperuntukkan bagi pemilih yang sudah masuk DPT.
Tetapi pada hari pemilihan tidak bisa menggunakan hak pilihnya di tempat ia terdaftar.
TPS di lokasi khusus disiapkan agar pemilih tidak kehilangan hak suaranya.
Seperti santri di pondok pesantren, narapidana di lembaga pemasyarakatan.
Serta rumah tahanan dan juga warga di tempat relokasi bencana.
Dalam aturan KPU nomor 3 tahun 2022 tentang lokasi khusus.
Dinyatakan untuk mengajukan TPS di lokasi khusus minimal harus ada 100 pemilih pindahan yang terdata.
Dan dapat dibuktikan dengan nomor induk kependudukan dan nomor kartu keluarga.
Dari total 120.666 TPS yang berada di Jawa Timur, ada 416 TPS di lokasi khusus.
TPS tersebut terbanyak berada di Kota Kediri, yaitu 82 TPS.
Karena banyaknya pemilih pindahan yang berada di pondok pesantren.